Lihat sekilas, situs-situs ini nampak seperti situs penjualan miniatur yang kerap dikoleksi oleh anak-anak.
Tetapi saat Anda masuk lebih dalam, Anda dapat melihat sejumlah nama yang sempat dibicarakan khalayak ramai.
Sumanto, Robot Gedek, dan Ryan Jombang.
Tiga pembunuh berantai yang terkenal karena tidak tebang pilih dalam memilih korbannya, hidup ataupun mati.
Miniatur-miniatur ini dijual bebas melalui situs belanja daring seperti OLX dan Tokopedia tanpa memerlukan verifikasi usia pembeli.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI mengatakan bahwa glorifikasi pelaku kejahatan harusnya tidak dilakukan.
Apalagi melalui barang-barang yang dijual bebas serta memiliki nilai jual yang tinggi.
Selanjutnya kita akan memanggil dari produsen tersebut dan yang menjual ya.
Yang menjual kira-kira.
Motifnya apa dan terilhami oleh apa.
Walaupun katanya sih ini ternyata sudah cukup lama.
Tapi memang karena tidak dijual di online sehingga tidak terawasi dengan baik.
Mengingat Indonesia masih belum memiliki sistem penyaringan konten yang efisien dan sulit untuk diretas,
Peran orang tua sangatlah penting untuk menjaga penyebaran konten negatif kepada anak-anak melalui dunia maya.
Pertama, orang tua dapat membatasi penggunaan internet.
Baik melalui komputer pribadi.
Atau melalui telepon genggam.
Orang tua juga dapat membeli peranti lunak untuk menyaring konten dewasa dan negatif.
Yang belum diblokir oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Yang kedua adalah awasi penggunaan internet oleh anak Anda.
Berikanlah pemahaman bahwa tidak semua barang yang dapat diperjualbelikan secara bebas memiliki manfaat positif bagi anak-anak.
Dan pastikan Anda selalu bersamanya ketika anak Anda sedang bertransaksi online di dunia maya.
Rama Aryadi, Jakarta.